Sekali ya. Jadi kemarin ini kan aku ke rumah sakit sama Nyonya dan Tuan Teddy. Nah, Tuan Teddy itu ketemu sama temannya. Temannya itu pejabat besar katanya, dan katanya.
Masa anak pejabat jadi tukang ojek?
Ale bener aja loh.
Enggak, jadi begini.
Gue juga lihat tuh kemarin ya. Ada.
Ada Tuan Teddy.
Sama kayaknya emang pejabat.
Ada anak muda ganteng banget, keren.
Penampilan tuh kayak anak pejabat, bener.
Tapi tiba-tiba dia kabur aja begitu.
Mungkin dia kali.
Yang dikira mirip gua kali.
Mungkin. Itu kali orangnya, bukan gua lah.
Tukang ojek.
Iya juga sih ya.
Kalau anak pejabat itu kan.
Jadi ya mana mungkin ya.
Bisa hidup susah kayak kita ya. Iya.
Kamu kan tukang ojek.
Ngelamarnya lama bener sih, Nek.
Rasanya sudah cukup lama kami di sini.
Terima kasih atas segala penerimaannya.
Nenek nggak makan dulu?
Aduh, nggak usah, jangan.
Kalau pada waktu tunangan.
Ayo bentar lagi punya cucu.
Boy. Mama apaan sih, norak banget.
Undang kita ya. Terima kasih.
tidak ada yang tau
Kayak nggak tahu kampus ini ya?
Ada juga yang ngelamar Mak Lampir.
nampak gila ya
Dari manusia beneran sampai manusia jadi-jadian.
Nyelamatin.
Eh, lo kalau ngomong hati-hati ya. Jaga tuh mulut lo.
Apa lagi kamu, Dit?
Aku cuma mau ngasih tau kamu.
Kalau cewek idaman kamu, si Talita itu, udah tunangan sama Raka.
Sekarang kamu mau apa?
Kamu mau culik dia?
Kamu mau paksa dia nikah sama kamu?
Atau kamu mau bawa kabur dia dari pesta pertunangan?
atau mau bunuh raka
aku mau bunuh raka
Kak.
aku mau bunuh raka
Si
Bisa.
Mas.
aku mau bunuh raka
Bisa kan lebih ganteng gua dibanding dia.
Dan emang sekarang saatnya nih gue harus bergerak cepat.
Karena saingan gue tuh tukang ojek juga lumayan gesit.
Mungkin karena dia sering bawa ojek kali ya.
Gue harus tembak Ayah sekarang.
Duduk sebentar ya. Ya. Iya.
Kan ada apa, Mas?
Ya udah deh.
Dalam 1000 hidup.
Abang Darwin.
Hanya satu yang bisa menerangi hidup Abang Darwin.
Dan bisa memberi Abang Darwin cahaya.
Engkau seorang ayah.
Dan kalau begitu.
Maukah engkau menikah dengan Arbang Darwin,
Bagus, Mas. Bagus sekali.
Tompel, lu ngapain di sini?
Ayah gue tadi mana?
Kita ke rumah sakit dulu ya, aku mau jenguk Non Anggrek.
Ke mana aja asal berdua sama lo, gue mau kok.
Mah, kita jenguk Anggrek yuk.
Jangan egois gitu dong, Ma.
Ma, Erwin pasti senang kalau kita ada perhatian sama Anggrek.
I ambil tas dulu.
Tadi udah sadar kok.
Tapi dokter lagi ngecek.
Aku yakin dia pasti nanti sadar lagi.
dia pasti gak apa apa pasti sembuh
Mbak Anggrek pasti sembuh.
Yang sabar ya, Mas.
Dokter, gimana keadaannya, dok?
anggrek sudah tiap tiap bisa ke radik telenuk

Meninggal. Meninggal.
Dia masih hidup kok.
Dia masih hidup.
Kamu tahu nggak kalau misalnya Anggrek udah sembuh,
Aku sama Anggrek nanti akan hidup seperti kayak kemarin-kemarin.
Pasti baik-baik aja.
Aku cari kerja terus.
Aku nggak akan pakai wangi anggrek lagi.
Mas Erwin tenang, Mas.
Mbak Anggrek emang udah nggak ada, Mas.
Mas harus sadar, Mas, Mbak Anggrek memang udah nggak ada, Mas.
Anggrek belum meninggal, Anggrek masih hidup.
Dia belum.
Gue meninggal masih hidup kok.
Mas sadar ya, Mas ya.
Anggrek, bangun, Anggrek.
kamu cantik gaya naku
Kamu jangan pergi tinggalin aku. Win?
kamu jangan pergi tinggalkan aku

Pulang you harus istirahat.
kamu bisa berada di rumah

Erwin kan mau nungguin pacarnya.
Mama puas Mama sekarang.
Mama senang sekarang? Iya.
Kamu kok kasar begitu sama
Tuan, Mbak Anggrek sudah meninggal, Tuan.
Marahin dia.
Mau usir dia.